Sementara itu, Kepolisian Sektor Sawah Besar Jakarta Pusat mencokok seorang narapidana dan seorang kurir narkoba yang memproduksi pil ekstasi dalam rumah sakit swasta di Jakarta Pusat Rabu siang.
Dari tangan tersangka, petugas mengamankan alat serta bahan-bahan pembuat pil ekstasi dan ekstasi siap edar.
Tersangka AU dan seorang kurir berinisial MW ditangkap Satreskrim Polsek Sawah Besar Jakarta Pusat Rabu siang.
Penangkapan berawal saat polisi mengamankan MW dan mendapatkan keterangan pil ekstasi didapat dari AU.
Napi Rutan Salemba yang dirawat di salah satu rumah sakit di Jakarta Pusat.
Saat penggeledahan, polisi mengamankan alat produksi, bahan pembuat pil ekstasi, dan pil ekstasi siap edar di dalam ruangan VVIP rumah sakit tempat AU dirawat.
Polisi kini masih memeriksa sejumlah suster rumah sakit dan sipir penjara.
Kedua tersangka terancam hukuman 20 tahun penjara.
Ini merupakan salah satu narapidana Salemba kasus narkoba.
Karena alasan sakit dirawat di Rumah Sakit AR.
Selama 2 bulan di tempat ruangan VVIP.